Adu visi dan misi antara calon presiden yang digelar Minggu malam di Hotel Sultan Jakarta.
Berbuntut panjang. Capres petahana Joko Widodo dilaporkan ke Badan Pengawas Pemilu Senin siang.
Pelapor dari tim Advokat Indonesia membawa 10 dokumen laporan, terdiri dari cetakan berita.
Media daring dan cuplikan rekaman video debat Jokowi Prabowo. Pelapor menuding pernyataan
Joko Widodo tentang kepemilikan lahan ratusan ribu hektar oleh Prabowo merupakan kebohongan.
Mereka menduga ini merupakan fitnah yang bertujuan untuk menjatuhkan calon presiden nomor urut 02. Yang
Disampaikan oleh Pak Jokowi itu kan hak kepemilikan. Kalau disampaikan oleh Pak Prabowo itu kan HGU. Itu.
Pun bukan atas nama beliau yang kami ketahui ya, atas nama perusahaan. Sehingga saya kira hal-hal.
Seperti ini yang kemudian ya kita juga minta kepada pihak Bawaslu dan juga pihak KPU.
Agar menegur keras buat Pak Jokowi, agar tidak.
Lagi melakukan hal-hal seperti ini di masa yang akan datang. Sementara itu, calon presiden
Petahana Joko Widodo mengaku heran dengan pelaporan dirinya ke Bawaslu. Menurutnya,
Saat debat sudah ada Bawaslu, sehingga jika memang ditemukan pelanggaran maka Bawaslu
Akan mengambil tindakan. Debat yang lalu saya juga dilaporkan, debat yang ini dilaporkan. Kalau
Debat dilapor-lapor, nggak usah debat aja lah. Debat kok dilaporkan gimana? Kan sudah ada bawa, coba.
Ketua Bawaslu dan Komisioner Bawaslu ada di situ. Ya kalau kira-kira enggak anu pasti yang dibisiki. Oh enggak kok. Dalam debat calon presiden,
Yang digelar Minggu malam, Jokowi sempat menyebutkan kepemilikan lahan Prabowo di Kalimantan Timur.
Sebesar 220.000 hektar dan di Aceh Tengah seluas 120.000 hektar. Prabowo lalu mengakui soal kepemilikan lahan.
Tersebut. Namun ia menegaskan bahwa status kepemilikan itu adalah hak guna usaha yang kapan pun bisa dikembalikan kepada negara.
Prabowo menilai lebih baik lahan itu dikelola nasionalis seperti dirinya daripada pihak asing.
Elvira Karunisa, Jakarta.
Tapi daripada jatuh ke orang asing, lebih baik saya yang kelola. Karena saya nasionalis dan patriot.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.